Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Pagi tadi, Presiden Joko Widodo bertanding basket bersama tim turnamen pelajar Developmental Basketball League atau DBL di Istana Kepresidenan Bogor.
Presiden didampingi Menpora Imam Nahrawi dan tiga pemain DBL dari tim yang mengenakan jersey merah.
Melawan Sekretaris Kabinet Pramono Anung yang didampingi 4 tim DBL mengenakan jersey putih.
Sejak awal pertandingan, tim putih terus menyerang area ring tim merah.
Namun Presiden Jokowi bersama tim merah tidak patah semangat dan berusaha melakukan serangan balik.
Pertandingan singkat 5 menit pertama dimenangkan oleh tim putih dengan skor 18.
Melalui berbagai kompetisi DBL, kepala negara berharap bibit-bibit muda berbakat dari cabang olahraga basket muncul yang akan membanggakan Indonesia.
Adalah Liga Bola Basket Pelajar yang menjaring atlet muda berbakat di 33 kota dari 22 provinsi di tanah air. Terakhir kan tadi saya hitung terakhir 37 tahun yang lalu pegang bola basket. Iya, setelah itu nggak pernah pegang, gimana tahu-tahu suruh main. Gitu. Yang nggak benar yang nyuruh main aja. Mestinya kan tadi ya kita pemanasan dulu.
Dulu, latihan dulu biar ada feeling lagi pegang bola, masa langsung dimasukkan ke.
Abraham Damar Grahita, seorang atlet basket tim nasional, mengaku bangga bisa bertemu langsung dengan Presiden Joko Widodo.
Abraham yang diajak bermain basket bersama Presiden bahkan menyebut kesempatan tersebut sebagai once in a lifetime.
Abraham yang merupakan atlet nasional dan juga pelatih di Developmental Basketball League atau DBL ini.
Mengalahkan tim Presiden Jokowi saat bermain basket bersama Presiden Joko Widodo.
Di Istana Kepresidenan.
Bogor, Jawa Barat, Sabtu pagi.
Abraham senang bisa bertemu dan bermain basket bersama Presiden Jokowi.
Dirinya langsung menyetujui ketika ada undangan untuk hadir di istana untuk bertemu dengan kepala negara.
Abraham juga mengaku bersama timnya siap mensukseskan Asian Games 2018 Agustus mendatang.

Kemarin diajak terus langsung mau dan kayaknya ini luar biasa banget sih. Ya kapan lagi.